Mau apa kalian kemari?
Dhani kan sudah menceraikan kamu, Rania.
Dan kami sudah tidak ada urusan lagi dengan kalian.
Mereka anak-anakku, Bu.
Cucu ibu, biarkan mereka masuk.
Aku tidak pernah mau mengakui mereka sebagai cucuku.
Sebentar lagi cucu ibu keluar ya.
Apaan ini, ada apa?
Selama ini permintaan ibu selalu.
Dan sekarang ibu akan memakai kekerasan.
Untuk memisahkan kamu dengan Rania.
Kamu anak ibu satu-satunya.
Kalau kamu tidak mendengarkan perintah ibu.
Bu, tolong jangan, Bu, jangan.
Jangan, Bu, tolong, Bu.
Tolong izinkan saya bersama Mas Dhani ya, Bu.
Ya, tolong ya, Ibu.
Selama ini ibu tidak pernah merestui pernikahan kalian.
Dan Dhani sungguh bodoh menikahi perempuan miskin seperti kamu.
Mulai saat ini aku akan memaksa Dhani untuk menceraikan kamu.
Jangan coba-coba berhubungan dengan Dhani lagi.
Masih ingin tetap hidup.
Bu, tolong Bu, lepasin.
Wanita yang akan jadi istri kamu.
Sari itu wanita hebat.
Dia juga baik.
dan bisa membantumu
Benar kan, Sari?
Iya dong, Bu.
Lagi pula Mas Dhani ini selain tampan, dia baik hati juga.
Jadi saya nggak mungkin mengecewakannya.
Ya kan, Mas?
Anak kamu sudah lahir dengan selamat.
Semoga kau udah besar.
Mereka jadi anak yang soleha ya, Bu, ya.
Semoga doa-doa mereka menjadi penerang kubur kita ya, Bu.
Bagaimana kalau anak-anak ini kita bawa?
Siapa tahu dengan melihat anak-anak ini hati Ibu Karmila bisa luluh.
Karena biar bagaimanapun juga anak-anak ini cucunya dia.
Darah dagingnya dari dalam.

aku pening ingin mulaiila print responder ya berita di bagian bagian ini ambil bunga catalel
to procentnatal real misalnya karena mustang teman masih kecil
sedangkan kalo dia masih kecil embassy dan bank tersebut juga jatuh air

kamu mau dibayar yang memberi kalimat utama
Mau apa kalian kemari?
Dhani kan sudah menceraikan kamu, Rania.
Dan kami sudah tidak ada urusan lagi dengan kalian.
Mereka anak-anakku, Bu.
Cucu ibu, biarkan mereka masuk.
Ini anaknya Mas Dhani.
Aku tidak pernah mau mengakui mereka sebagai cucuku.
Bu, sampai kapan sih ibu mau nyiksa Dhani dengan segala keegoisan ibu?
Ibu yang menyekolahkan kamu.
Ibu juga yang membesarkan kamu.
Nih.
Kalau kamu.
Tetap ingin menemui perempuan itu.
Lebih baik ibu mati.
Dan kamu akan menyesal seumur hidup.
Dan kamu.
Batalkan!
aku tidak bisa melihatmu
Rania. Rania.
Maafin aku.
Mereka itu istri dan anak-anakku.
Ibu kok tega membuangnya?
Kebencian ibu pada Rania tidak akan pernah ada habisnya.
Tapi kamu tetap nekat menikahi gadis miskin itu.
Padahal ayahmu sudah menyiapkan calon untukmu.
Dan ayahmu meninggal.
Karena kamu menolak pilihannya.
Jasa keluarga Sari sangat besar kepada kita.
Kekayaan yang kita miliki sekarang ini adalah karena jasa keluarganya Sari.
Kamu harus cepat menikahi Sari.
Dia sudah menunggu untuk sekian lama.
Kalian pergi dari rumah kontrakan ini.
Dan cari kontrakan lain yang jauh.
Dari tempat ini.
Agar Dhani tidak bisa menemukan kalian.
Jangan coba-coba menghubungi Dhani.
Karena Dhani akan menikah dengan perempuan lain.
Dini, Dina, ayah kamu ke mana sih?
Iya, ayah kamu sudah meninggal ya?
Jadi kalian anak yatim dong.
Kami bukan anak yatim.
Ayah kami masih hidup.
Kalau masih hidup, unjukin dong sama kita.
Nanti pasti kalian akan tahu ayahku.
Kata ibuku sih ayahku orang baik.
Kasian deh kamu.
Sudah Dini, sudah.
Kamu jangan nangis.
Mereka mengejek kita terus.
Padahal kan kita bukan anak yatim.
Kita masih punya ayah.
Kenapa sedih kayak gitu?
Percaya sama ibu.
Ayah kamu itu orangnya baik loh.
Kalau ayah kita baik, kenapa ayah ninggalin kita, Ibu?
Dini, kamu gak boleh ngomong gitu sama ibu.
Nanti ibunya sedih.
Mungkin ayah kalian lagi sibuk.
Jadi lupa sama kita.
Tapi yang penting kita sama-sama berdoa sama Allah ya.
Semoga nanti Allah mengembalikan ayah kalian.
Nah, sekarang udah malam, kalian tidur ya.
Besok pagi kan udah sekolah.
Salamin ini dulu.
Terus jangan lupa besok pagi kita sholat subuh berjamaah.
sampai jumpa lagi